Warga Kelurahan Mandar, Banyuwangi, Jawa Timur dihebohkan dengan kemunculan angin puting beliung di perairan Selat Bali pada Rabu sore.
Fenomena kemunculan yang disebut water sport ini.
Sontak membuat warga heboh dan mengabadikan momen tersebut hingga viral di media sosial.
Fenomena yang berlangsung selama 10 menit itu merusak atap dan bangunan di tepi pantai.
Serta merusak satu kapal dan satu perahu milik nelayan.
Menurut Kepala BMKG Banyuwangi,
Fenomena water spout sering terjadi di perairan dengan suhu laut yang hangat.
Sehingga warga diimbau waspada karena fenomena ini dikategorikan berbahaya dan dapat merusak jika sampai ke daratan.